Hujan abu kembali mengguyur wilayah Kabupaten Klaten, Jawa Tengah, Kamis siang.
Hujan abu tipis terjadi karena adanya luncuran awan panas dengan jarak sejauh 2000 meter ke arah barat daya.
Hujan abu dari aktivitas Gunung Merapi ini berdampak terhadap sektor pertanian milik warga di Desa Tegal Mulyo, Kecamatan Kemalang, Klaten.
Banyak tanaman serta pakan ternak yang tertutup abu vulkanis.
Hujan abu tipis ini terjadi karena luncuran awan panas dari Gunung Merapi.
Luncuran awan panas pada siang tadi mencapai 2 km atau lebih kecil dari luncuran terjauh sebelumnya 3 km pada Rabu kemarin.
Untuk mengantisipasi dampak hujan abu, warga diminta tetap memakai masker dan alat pelindung mata.
Saat ini di Tegalmulyo atau di tempat evakuasi sementara pun masih terjadi hujan abu.
Walaupun intensitas kecil, itu dari kemarin siang sampai saat ini masih terjadi hujan.
Ada dampaknya nggak Mas yang dirasakan?
Untuk dampak itu yang paling dirasakan oleh warga sini adalah untuk sayuran dan juga untuk pertanian.
Karena untuk hampir semuanya tertutup oleh kabut vulkanik.